Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Pacitan, Jawa Timur menggelar simulasi pencoblosan dan sosialisasi kepada warga dan kaum penyandang disabilitas.
Simulasi ini diadakan di kantor KPU Kabupaten Pacitan pada Kamis pagi.
KPU Kabupaten Pacitan mengundang warga setempat, karyawan birokrat, dan swasta untuk mengikuti simulasi ini.
Selain itu hadir pula Panitia Pemilihan Kecamatan atau PPK dan Panitia Pemungutan Suara atau PPS.
Kegiatan ini juga diikuti penyandang disabilitas.
Proses pencoblosan dilakukan layaknya pemilihan umum yang sebenarnya.
Warga harus mengantre kemudian mendapatkan surat suara dan melakukan pencoblosan.
Setelah itu memasukkan surat suara ke kotak suara dan terakhir mencelupkan jari ke tinta.
Salah satu penyandang disabilitas Wakit baru tahun ini akan mengikuti pemilu.
Sebelumnya pada pemilu 2014 dan Pilgub Jatim tahun lalu,
Ia memilih tidak mencoblos karena tidak mengetahui cara mencoblos.
Dan khawatir tidak ada yang membantu saat pencoblosan.
Simulasi ini ditujukan agar masyarakat tahu bagaimana.
Bagaimana proses sesungguhnya proses pemungutan dan penghitungan suara yang
Terjadi nanti tanggal 17 April 2019. Katanya pas waktu itu mau buka kertas suaranya, kalau pas nyoblosnya bisa, sama pas waktu kelipatnya. Harus didampingi gitu ya, Pak? Iya, harus ada pendampingan. Terus tadi setelah didampingi gimana, Pak? Waktu mencoblos masih lancar atau ada kendala lagi?
Alhamdulillah lancar. Lancar.